Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK mengungkap aliran uang hingga ratusan triliun rupiah per tahunnya terkait dengan aktivitas judi online di Indonesia.
Aliran dana yang terindikasi judi online mengalir ke berbagai negara di kawasan Asia Tenggara seperti Thailand, Kamboja, dan Filipina.
Mengapa baru sekarang aliran berjumlah fantastis ini diungkap ke publik?
Apa hubungan pengungkapan aliran dana ini dengan sejumlah penangkapan bandar judi online di Indonesia dalam beberapa waktu terakhir?
Dan untuk menjawabnya sudah bersama kami juru bicara PPATK Nasir Kongah yang bergabung melalui sambungan Zoom bersama kami.
Selamat malam Pak Nasir, apa kabar?
Selamat malam, Mas Bram, apa kabar?
Baik, alhamdulillah dalam kondisi ya, alhamdulillah dalam kondisi baik. Pak Nasir, ini menjadi pertanyaan publik begitu.
Mengapa kemudian baru diungkapkan PPATK saat ini ketika banyak polda atau kepolisian di daerah ini yang mengungkapkan juga bandar dan menangkap bandar judi online, Pak?
Nah, kalau Mas Bram ingat ya dan kawan-kawan PPATK itu sudah sejak lama PPATK berkoordinasi bekerja sama dengan penyidik dalam hari ini Bareskrim Polri ya.
Dari catatan yang kami sampaikan kemarin saja, itu dari sejak 2019 sampai sekarang ini kan sudah 25 kasus ya.
Dan banyak sekali hasil analisis dan hasil pemeriksaan yang sudah disampaikan.
Dan coba lihat di putusan pengadilan. Pengadilan sudah memutuskan paling tidak baru ini sudah 6 kasus ya, yang terkait dengan judi dan tindak pidana pencucian uang.
Kita lihat kasus itu ada diputuskan di Jakarta Barat, ya, Jambi, Padang, Jogja, Pekanbaru.
Jadi artinya memang untuk Budi ini sudah sejak lama kita.
Kita lakukan bersih-bersih ya, artinya dan kita sangat mengapresiasi ya semangat Kapolri untuk membasmi judi ini sampai ke akar-akarnya.
Dan kita bantu. Baik.
Pak Nasir, ini artinya PPATK menjawab tidak benar begitu ya tuduhan publik bahwa seakan-akan PPATK baru mengungkapkan ketika Polri juga lagi gencar nih, Pak Nasir.
Tidak lah, itu kan fakta kan sejarah kan harus kita lihat.
Bagaimana PPATK bekerja dengan sungguh-sungguh ya. Setiap hal-hal yang merugikan masyarakat itu kita cepat bertindak.
Baik, baik. Pak Nasir.
Kadang-kadang kita menyampaikannya ketika lagi ada isu yang sedang marak di masyarakat.
Tidak. Semua itu kita lakukan karena memang PPATK bekerja itu dalam senyap.
Yang penting hasilnya konkret dan membantu proses penegakan hukum.
Baik, Pak Nasir, ini kemudian informasi yang kami terima 25 kasus atau 25 aliran yang ditemukan PPATK ini sudah dilaporkan ke Polri begitu.
Nah, apakah jangan-jangan yang sudah ditangkap oleh Polri di beberapa daerah ini salah satunya atau salah berapa itu adalah hasil laporan dari PPATK, Pak Nasir?
Ini yang 25 kasus yang kita sampaikan itu tentunya hasil analisis yang kita sampaikan kepada penyidik.
Dan juga.
Informasi yang diminta oleh penyidik yang kita bantu untuk melakukan mengejar uang hasil kejahatannya.
Dengan kata lain melakukan follow the money, mengejar uang hasil kejahatan itu. Baik.
Baik Pak, di paket berita tadi kita mengetahui ada beberapa negara di Asia Tenggara begitu yang menjadi tujuan dari aliran.
Nah, sejauh ini pengamatan atau investigasi dari PPATK, apakah kemudian negara-negara itu hanya menjadi tujuan dari transfer aliran?
atau kemudian ada pemain sindikat internasional
Sindikat internasional yang ikut membantu yang ada di Indonesia.
Nah, kalau kita lihat judi online yang banyak melakukan pergerakannya di Indonesia itu platformnya itu dari luar ya.
Kita dipakai sebagai pasar.
Kemudian itu kita hanya mendapat bagian kecil lah ya.
Receh-receh lah dari komisi dari pengepul ya.
Bandar kecil, bandar besar.
Uangnya kemudian dilarikan ke Kamboja, Filipina, Thailand.
Dan juga dilarikan ke negara-negara lain.
Seperti ke negara-negara tax haven seperti itu.
Baik, artinya yang di Indonesia ini sindikat bagian kecil begitu dari yang besar di Asia Tenggara begitu ya?
Pasarnya kita besar.
Maksud saya itu nilai tambah yang diperoleh oleh agen gitu ya.
Mengepul itu tidak sebesar tentunya bandar-bandar judi besarnya.
Ini yang sangat merugikan.
Kita sebagai anak bangsa dari sisi kesejahteraan maupun dari sisi keuangan negara ya.
Coba bayangkan orang-orang yang terlibat dari perjudian online dan judi darat itu kan ada ibu-ibu ya.
Kemudian mahasiswa, anak anak bahkan ya.
Anak-anak SMP sudah banyak juga terlibat itu.
Yang harusnya ibu-ibu tadi uang belanjanya digunakan untuk disusunya anaknya.
Digunakan untuk bermain judi.
Sangat mengganggu kesejahteraan masyarakat.
Yang kedua, itu dana aliran dana dari judi ini tuh jumlahnya setahun itu bisa ratusan triliun.
Berapa Pak ratusan triliun itu Pak?
Untuk mengembalikan uang yang diparkir di luar negeri ke Indonesia.
Pengusaha diberikan intensif dengan apa namanya itu keringanan pajak ya.
Tapi berapa yang masuk kembali?
Sementara uang judi yang dibawa keluar tadi itu ratusan triliun per tahunnya.
Dan ini kan mengganggu makroekonomi di Indonesia.
Seperti itu, Mas Bram.
Ini masalah kita semua ya.
Untuk segera menyelesaikan membasmi dari perjudian yang ada di Indonesia.
Baik, ini menjadi pertanyaan publik juga.
Apakah kemudian dana ratusan triliun yang Anda sebutkan ini juga akhirnya mungkin ada yang
Tidak hanya ke luar negeri, tapi misalkan menyasar atau mengalir ke pejabat pemerintah misalkan, adakah?
Adakah pengamatan itu juga ditemukan begitu, Pak Nasir?
Hasil hasil secara detailnya itu ya disampaikan kepada penyidik.
Tidak bisa dibuka ke publik begitu?
Ke mana saja, berapa ya, pihak saja.
Kepada pihak mana saja uang itu mengalir.
Secara agregat seperti itu, Mas Bram.
Baik, tapi apakah kemudian ada indikasi juga misalkan tadi Anda mengatakan ini kita adalah bagian kecil.
Tapi tentu ada modal dari pelaku yang ada di Indonesia dong.
Apakah kemudian ada indikasi bahwa adanya pencucian uang juga, Pak?
Lebih jauh dari masalah aliran ilegal ini?
Pencucian uang itu upaya mengaburkan, menyembunyikan, menyamarkan uang hasil kejahatan.
Hasil kejahatan dari judi.
Tadi kan sudah jelas ya bahwa diupayakannya, dikaburkannya ya asal usulnya itu dengan menempatkannya uang ke berbagai rekening.
Ditransfer ke luar negeri, dan lain-lain.
Jadi upaya mengaburkan, menyembunyikan uang hasil kejahatannya itu.
Di situlah dia disebut dengan pencucian uang.
Dan ini dilakukan oleh pelaku dari perjudian yang ada.
Apakah kemudian ada indikasi pelaku juga kemudian misalkan pejabat publik atau?
Seperti apa, Pak Nasir?
Ya, tadi saya sebutkan ya, dari ibu rumah tangga, kemudian siswa.
Oknum oknum penegak hukum juga ada di sana gitu ya.
Banyak elemen masyarakat lah.
Dengan.
Baik, Anda menyebut tadi ada penegak hukum begitu, tapi detailnya tidak bisa diungkapkan PPATK karena itu kemudian bahan penyidikan ke polisi begitu ya, Pak Nasir?
Betul, Mas Bram, betul.
Ini kemudian tadi Anda juga mengatakan jika dana itu kembali ke Indonesia maka cukup bisa mendongkrak pertumbuhan begitu Anda mengatakan.
Apakah kemudian ada upaya repatriasi begitu, Pak?
Nah, itu yang saya gambarkan tadi bagaimana effort pemerintah itu kan cukup kuat ya.
Dengan membuat tax amnesty agar repatriasi uang yang diparkir di luar negeri misalnya itu dikembalikan ke Indonesia.
Ditukarkan di Indonesia untuk menggerakkan perekonomian kita.
Nah, di satu sisi.
Uang judi ini kan juga besar yang lari ke luar negeri.
Jadi dua pendekatan itu yang harus sama-sama kita dukung ya, pemerintah dalam hal ini di Pak Kapolri ya.
Di dalam memberantas perjudian agar tadi kesejahteraan masyarakat tetap terjaga dan makroekonomi bangsa kita ini juga tetap terjaga secara baik.
Itu Mas Bram.
Pak Nasir, ini selain PPATK kemudian mendorong Polri agar kemudian semakin gencar memberantas judi online.
Apa kemudian langkah pendekatan?
Kalau kita masih bicara soal perspektif repatriasi tadi Pak, desakan dari PPATK ke pemerintah seperti apa?
Ya, kita bukan mendesak.
Bekerja sama lah ya.
Bekerjasama antara penegak hukum yang ada ya.
Di sini juga kita berharap banyak dengan Kementerian Kominfo ya.
Untuk selalu waspada.
Dan ya itu yang sudah dilakukan oleh Kominfo.
Terus memberangus ya.
Platform-platform dari judi online yang ada.
Pak Nasir, sejauh ini yang sudah diungkap tadi Anda mengatakan 25 kasus begitu.
Apakah kemudian pendalamannya masih akan lebih besar lagi?
Atau kemudian sindikat yang hari ini sudah terendus itu sedang tiarap begitu karena PPATK dan Polri sedang gencar sekali rasanya?
Ya, terus kita bekerja.
Terus kita berkoordinasi.
Sejauh ini pengamatannya seperti apa?
Ya tentu memang mereka juga akan melihat kondisi ya.
Kondisi begitu penegak hukum gencar, mereka sedikit tiarap.
Ya. Tapi kita tetap waspada, tetap awas ya terhadap perjudian ini.
Pak Nasir, terakhir sebelum saya menutup.
Saya ingin menanyakan angka rinci atau lebih rigidnya dari ratusan triliun tadi berapa kemudian, Pak?
Itu yang belum saya bisa pastikan.
Tapi angka itu ya mendekati ya, ratusan triliun itu mendekati.
Kalau konkretnya saya nggak bisa sampaikan.
Karena fluktuatifnya kan terus bergerak.
Dalam mata uang apa Pak kemudian diketahui?
Ya tentu kalau yang beredar di sini mata uangnya Indonesia.
Anda tadi mengatakan masih fluktuatif begitu, artinya kan ini bisa diartikan kemudian dalam mata uang lain yang harus dikonversi ke rupiah terlebih dahulu.
Fluktuatif itu artinya jumlah kepastian nilainya itu terus berkembang ya.
Baik, Pak Nasir. Lebih berkurang.
Bisa lebih tinggi seperti itu.
Secara angka yang disampaikan tadi.
Kita tunggu Pak Nasir lebih lanjutnya seperti apa.
Harapannya tidak hanya sampai sini tapi juga follow up kemudian pemberantasan judi online di Indonesia.
Terima kasih atas waktu Anda, Pak Nasir Ponga, juru bicara PPATK telah bergabung bersama kami.
Salam sehat selalu, Pak.